Di hari kedua Lebaran, lagi-lagi petugas mendapati ambulans yang disalahgunakan untuk membawa pemudik.
Sopir ambulans berdalih hanya ingin melintas ke arah Cibatu, Cikarang untuk silaturahmi ke rumah mertuanya.
Petugas menghentikan sebuah ambulans yang kedapatan membawa sejumlah pemudik di pos penyekatan Cikarang Barat pada Jumat pagi.
Ambulans yang seharusnya untuk membawa pasien digunakan mengangkut sejumlah orang yang akan bersilaturahmi ke rumah sanak saudara mereka.
Sopir ambulans berdalih kendaraan pribadinya sedang digunakan anggota keluarga lain sehingga ia menggunakan ambulans untuk membawa keluarga.
Namun ia tidak dapat menunjukkan dokumen persyaratan perjalanan.
Ambulans masuk dalam daftar kendaraan yang dibolehkan melintas selama masa peniadaan mudik.
Namun kejadian penyalahgunaan ambulans untuk mengelabui petugas bukan kali pertama terjadi.
Ini barusan kita mengadakan penyekatan di kilometer 31, ternyata ambulan disalahgunakan.
makanya ini barusan saya menggunakan ambulans
Petunjuk komandan untuk memang kalau tidak bukan peruntukannya suruh balik kanan.
Ada tindakan apa yang akan diberikan, Pak?
Nanti kita bikin teguran, kemudian itu suruh balik kanan.
Terkait peristiwa ini, pemudik diminta putar arah.
Hingga Jumat pagi tadi, sebanyak 105 kendaraan telah diminta putar arah di pos penyekatan Cikarang Barat.
Roni Satria, Arif Yunan, Bekasi, Jawa Barat.